Beralih ke sorotan lain, Resmob Polda Sulawesi Tenggara dan tim Buser 77 Satuan Reskrim Polresta Kendari.
Mengungkap kasus pembunuhan terhadap mertua yang didalangi menantunya sendiri.
Ini adalah proses penangkapan pria inisial MF berusia 21 tahun yang menjadi eksekutor.
Polisi juga menangkap perempuan ND berusia 23 tahun yang merupakan menantu korban yang mendalangi pembunuhan ibu mertuanya.
Kedua pelaku ditangkap di rumah eksekutor di wilayah Kecamatan Poasia, Kota Kendari pada Selasa 16 April 2022.
Pelaku yang jadi eksekutor dibawa polisi untuk mencari barang bukti yang dibuangnya ke sungai.
Dari penyelidikan, sang menantu merekayasa pembunuhan mertuanya dengan skenario pembegalan.
Yang terjadi pada Minggu 7 April di Jalan Madusila, Kecamatan Poasia, Kota Kendari.
Sang menantu menyewa eksekutor untuk membuatnya seolah-olah menjadi korban begal.
Motif menantu merekayasa pembunuhan mertuanya karena sakit hati dan menganggap mertua sering mengurusi rumah tangganya.
ND mengiming-imingi imbalan 75 juta rupiah pada eksekutor dan sudah menyetor uang sebesar 10.500.000 rupiah.
Saat kejadian, mertua dan menantunya tengah mengendarai mobil, lalu eksekutor muncul dan mengancam hingga membunuh korban. Izin, Komandan.
Pelaku juga mengambil harta benda korban berupa emas dan telepon seluler.
Membunuh atau merencanakan pembunuhan kepada si Ibu mertua, bahwa alasannya sakit hati. Ibu mertua.
Karena ibu mertuanya ini sering mencampuri.
Urusan rumah tangga dari tersangka MD.
Sebelumnya sudah pernah diberikan uang sebesar 9,5 juta.
Kemudian pada waktu ketemu lagi di rumah makan Gajah Mungkur, diberikan uang 1 juta.
Pada waktu memberikan uang 1 juta itu, si tersangka MF ini dijanjikan oleh tersangka ND bahwa akan diberikan uang 75 juta.
Kemudian pada waktu nanti setelah terjadi.
Pembunuhan, selain dikasih uang 75 juta, juga dijanjikan per bulan 4 juta selama 3 tahun.